Kira kagak di rumah lo. Ada, Ji. Lu babe juga ada.
Apa satu? Oh, Pak Haji, maaf. Bukannya saya nolak. Kebetulan kopinya habis.
Sekalian cuciin, Det. Kagak ah. Gua aus.
Cendol, Mas? Iya. Sip. Berapa bungkus? 5 bungkus aja, Bang. Bener juga.
Det, gue dapet rezeki. Mas, gak sekalian ketopraknya? Enggak, Bang, saya disuruhnya beli cendol aja.
Semenjak kamu jualan koran di sini, kamu jarang ke rumah Neng Laras dong. Itu dia, Kang.
Juga deketin Laras, Kang. Sejak saya jualan koran. Bobby suka sama Neng Laras?
Itu sih derita lu, Mot.
Itu enak, Man. Satu orang belinya banyak. Kagak usah ngiri.
Bro, kita teriak lagi yuk. Siapa tahu ada yang beli. Ayo, siapa takut. Yuk.
Cang hijau. Prak, toprak, toprak. Cendol manis dingin. Sekarang rencana kamu apa, Mot?
Mobil biar bisa nyari kerja, terus kuliah. Kamu mau kuliah? Iya, Kang. Kalau
Udah kuliah, saya mau nembak Laras, Kang. Terus kamu bingung kenapa? Itu dia, Kang. Koran.
Saya belum laku banyak.
Belum bisa buat ngurus nyetir mobil, Kang. Itu emang derita lu, Mot.
Ngapain lu nih? Oh, lu babe nggak ngeliat kan saya teh lagi ngebenerin sepeda tuh. Gue cuma
Basa-basi aja. Ya tunggu sebentar ya, Beh. Lu ada kopi kagak? Ada, Beh. Nih, sambil nunggu, enakan sambil ngopi. Come on. Bang, gue mau nembak Laras. Menurut abang gimana ya? Serius, Mot? Ya elah.
Susah, Bang. Ngomong gitu aja susah. Setiap kali di depannya, Bang, gue selalu gugup.
Yaudah, tahun depan aja.
Yaelah, kok mau tahun depan?
Tahun sekarang lu masih gugup kan?
Ya udah nembaknya tahun depan aja kalau lu nggak gugup.
Pak Haji mau ke mana?
Warung gimana nih Pak Haji?
Ya bentar, tungguin.
Tunggu bentar, gue mules.
Kalau sudah beres kerjaan baru ngopi.
Ini yang gue tunggu-tunggu nih.
Iya.
Hati-hati, Beh, masih panas.
Mbak Surti belum balik dari Jawa ya?
Iya deh, kalau udah balik, gua kagak mau ngopi di sini.
Iya sama sih, yo juga nggak tahu kapan balik dari Sukabumi, Beh.
Sama ya berarti kita.
Sama-sama kagak ada yang bikinin kopi.
Olo, itu babe.
Ini kan saya bikinin kopi buat Babeh.
Si Cimot mau nembak si Laras.
Gini aja, udah kamu gak usah mikirin itu lagi.
Kenapa sih Kang Tisna?
Kang Tisna apa-apaan sih? Saya jualan koran buat deketin Laras, Kang.
Kamu tiap hari aja di sini jualan koran gak ke mana mana.
Haji Sodik ke mana?
Lu mau pesan apa?
Tunggu sebentar. Bikinin.
Gua disuruh jagain warungnya Haji Sodik.
Kalau disuruh jaga, berarti kerja namanya.
Aji Sodik pulang, gua disuruh jagain warungnya sebentar.
Kalau itu sih bukan kerja namanya, tapi diminta tolong.
Kan gue udah bilang dari tadi.
Gue nggak kerja sama Haji Sodik.
Gua kira kagak di rumah lo.
Lu babeh juga ada.
Kagak ancak-ancak gua.
Kopi gua baru juga habis, Rod.
Di, bikinin gua ngapa satu?
Kebetulan kopinya habis.
Ngapain lu nawarin, kan jatah gua.
Kopi sama gorengannya dua ya.
Lu buru-buru amat.
Iya, ada urusan.
Eh, lo ngapain di situ?
Jagain warung, Bang.
Lu jangan bohongin gua.
Rod, gua sama si Odi lagi kagak ada yang masakin di rumah.
Ya, Rod, lu pantau.
Kalau kagak ada yang masak, gue mau makanannya jadi susah.
Gimana kalau kita makan di rumah lu aja?
Mendingan ke warung aja.
Oke, kita makan di warung.
Tapi lo yang bayar ya.
pak nggak ada uang kecilan
Nggak ada, Bang.
Sepuluh ribu.
Gimana dong?
Kenapa, Jak? Lo punya 10
Lu lagi ngapain? Dia mau nyolong uang warung Pak Haji. Enggak, Bang. Saya disuruh Pak Haji jagain.
Warungnya. Iya, dia bener, Den. Gua nitip warung sama dia tadi sebentar. Gua baru dari rumah.
Berarti dia kagak bohong. Iya, emang gue yang suruh. Ya udah, kalau gitu lo boleh turunin kaki.